Ganasnya lonjakan penyebaran virus corona terjadi di sejumlah kota.
Di Jepara, Jawa Tengah, pasien COVID-19 harus antre menunggu layanan perawatan.
Para pasien yang terkonfirmasi COVID-19 ini berada di luar ruangan.
Sehingga keluarga pasien maupun pasien yang sakit biasa rawan tertular COVID-19.
Semua terjadi akibat tingginya lonjakan serta terbatasnya ruang perawatan dan tenaga kesehatan.
Di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta pun tak jauh berbeda.
Antrian orang yang memenuhi sebuah pelataran dalam rumah sakit darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Beredar di media sosial.
Tingkat keterisian tempat tidur Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet mendekati lampu merah.
Peningkatan ini terjadi pada 3 pekan pasca Lebaran.
Di UGD yang viral di medsos, itu sebagai peringatan untuk masyarakat.
Itu nyata, memang seperti itu.
Jadi jangan sampai keluarga saudara-saudara sekalian ikut menjadi korban seperti itu.
Jadi jangan mentang-mentang terus di sini gratis, ya, terus masyarakat abai, nanti juga gratis.
Nggak bayar ini.
Tapi jangan dilihat dari itunya, tetapi sayang kita, diri sendiri kita.
Kemudian sayang keluarga kita, sayang negara kita juga kan gitu.
15 Juni, angka positif COVID-19 di Indonesia bertambah 8.189 kasus.
Berdasarkan data Satgas Penanganan COVID-19, penambahan tertinggi ada di DKI Jakarta.
Sebanyak 2.722 kasus.
Disusul Jawa Barat dengan 1.532 kasus.
Dan Jawa Tengah dengan 1.400 kasus.